Menanggapi agenda sidang hari ini, kuasa hukum Basuki Cahayapurnama mempertanyakan kredibilitas dari para saksi pelapor.
Hal ini menyangkut keberadaan saksi di hari kejadian perkara dan menyatakan atau pernyataan yang disampaikan oleh mereka.
Sama, wong keterangannya sama seperti yang lalu. Apa yang kita mau jalani? Kalau saya katakan pasal 156 KUHP menyatakan seorang saksi itu seorang yang mengetahui satu peristiwa pidana, apa yang dia lihat sendiri, dia dengar sendiri, yang dia alami sendiri.
Kalau ini hampir semua keterangan ini dari YouTube ya. Dan ini bisa jadi perdebatan panjang gitu di dalam, karena ini.